Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama aku Aldo. Dan aku Gian.
Selamat malam Bapak-bapak. Selamat malam Bapak-bapak semua. Malam. Kita udah lama nggak mulai dengan tebak-tebakan.
Dok. Waduh, ini agak bahaya biasanya nih Pak tebakannya. Biasa tebak-tebakanku bahaya, cuman mungkin malam ini.
Tidak. Coba, Bang. Prank terlucu dan terheboh di dunia politik abad ini. Apa, Bang? Katakan tidak.
Pada korupsi padahal dia korupsi. Maaf ya, Bang. Di Bolivia, Montenegro ada.
Yang kayak gitu. Ya, bukan, bukan di Indonesia, bukan di Ada yang kayak gitu, Bukan Indonesia, bukan Indonesia.
Kita balik ke tema aja, Bang. Balik ke tema aja. Kita balik ke tema. Tema hari ini adalah
Koalisi Perubahan Anies Baswedan terancam bubar jalan. Betul. Aku sebagai masyarakat biasa ada
Dua pertanyaan, Bang. Apa tuh?
Pertama, kapan jalannya? Dan kedua, kenapa bubar? Kok belum jalan udah bubar? Kita karena nggak tahu.
Bang. Ini sama kayak tipe-tipe cowok kalau datang curhat ke temannya dia bilang, "Ih, aku
Habis putus. Ditanya sama temennya, kapan jadiannya? Belum. Oh, baru PDKT. Baru PDKT. Oh, udah putus, bukan putus. Putus. Emang nggak.
Ditolak aja itu berarti. Emang ditolak aja. Iya. Tapi kalau kita bicara koalisi perubahan, semua berawal dari Ya.
Yang viral di situ ada Pak Ahmad Saiku, ada Pak SBY, ada Pak Surya.
Paloh, ada Pak Jusuf Kalla. Oke. Nah, di foto itu yang menarik gini, itu kan.
Di situ. Mungkin Pak JK ini tuh kayak senior-senior kampus, kalau ngelihat tongkrongan maba, pengennya ikut ngumpul. Terus
Sama abang. Abang ini pernah di usia kalian. Kalian nggak pernah di usia abang. Yang langsung ngasih arahan ya. Langsung kasih arahan, langsung kasih arahan. Iya. Langsung kasih.
Tapi aku tahu, Bang, kenapa. Karena aku tuh pernah baca artikel, Pak JK tuh pernah ngomong tiga.
Kriteria wakil yang cocok untuk Pak Anies. Wih, apa aja? Ada artikelnya, dia bilang ya, pertama tidak
Harus punya nama besar, mau bekerja keras, dan mau bekerja sama. Itu netizen langsung mikir, siapa yang
Dimaksud sama Pak JK. Betul. Aku ya Bang ya curiga jangan-jangan yang dimaksud sama Pak JK adalah Pak JK.
Sendiri. Jangan-jangan kita kan nggak tahu ya, Bang. Pengen promosi tapi terbentur konstitusi. Iya, tapi ya dia tipis-tipis aja nyindir. Kita kan nggak.
Tahu, Bang. Betul. Tapi sekarang sudah mengerucut, Dok. Ya. Nama calon wapresnya Pak Anies. Betul. Yang pertama ada Pak
AHY. Agus Harimurti Yudhoyono. Betul. Ya. Yang kedua Pak Aher. Aldi Taher. Bukan. Oh, bukan. Oh, bukan. Aldi Taher. Oh, bukan. Oh, bukan ya. Ahmad.
Heriawan. Oh, yang nggak tahu, Bang. Sorry, sorry, sorry. Betul. Dan malam ini kita bakal breakdown kelebihan dan kekurangannya. Oh, bagus, bagus, bagus, Bang. Yes. Bagus, Bang. Pertama,
Pak AHY, kelebihan. Kelebihannya adalah.
Anaknya Pak SBY. Betul, betul. Kekurangan. Anaknya Pak SBY. Loh, kok kekurangan? Karena kan dibayang-bayangin Bapak.
Oh iya. Susah, susah, susah. Iya, benar, benar, benar. Susah. Yang kedua, Pak Aher. Aldi Taher. Bukan, udah dua kali kau ngomong.
Kayak gini ya. Udah dua kali. Ahmad Heriawan. Oke, itu kelebihannya. Dia dua periode menjabat gubernur.
Jawa Barat. Aman. Track recordnya jelas. Aman, jelas. Oke, kekurangannya, Bang? Kepedean. Kok bisa? Ada artikel.
Dia bilang gini, Pak Aher merasa kecocokan dengan Pak Anies 99,9%. Cocok. Cocok, dia merasa 99,9% cocok.
Ini kan angka yang hampir sempurna. Betul. Pertanyaanku, perasaan Pak Aher sama Pak Anies
Oh, mungkin Pak Aher itu tuh pernah nonton video YouTube, ada Pak Aniesnya. Dia nonton, nonton, dia mikir, fix aku cocok banget.
Sama kamu. Mungkin kayak gitu kan, Bang, kita nggak tahu. Atau mungkin Pak Aher ini tipe cowok yang kalau
Deketin cewek, apa pun yang ceweknya suka, dia juga suka. Ada yang begitu, benar. Ada yang kayak gitu kan. Apa yang ceweknya suka,
Dia ikut suka. Mungkin waktu pertama kali ketemu Pak Anies, apa pun yang Pak Anies suka, Pak Aher.
Suka. Ya. Jadi Pak Anies ngomong, "Eh, Pak Aher, saya ini suka nonton film Spider-Man." Ih, saya juga suka, Pak.
Juga sayang sama istri Bapak ya, nggak gitu dong Pak Aher. Nggak gitu, kalau itu kelewatan Pak Aher. Gitu.
Kelewatan. Tapi mumpung ada bapak-bapak. Boleh, boleh, boleh. Mumpung ada bapak-bapak di sini, jujur Pak, aku tuh suka banget sama Pak.
Kenapa? Kenapa Anies? Karena memang aku tuh udah ngefans dari sejak dia jadi gubernur, Bang. Betul. Tapi ada satu
Kebijakannya yang aku tuh sampai sekarang tuh nggak ngerti. Apa itu, Dok? Ketika dia merubah nama rumah
Sakit jadi rumah sehat. Emang kenapa? Gini, pas namanya rumah sakit, Bang, obrolan sama teman.
Itu masih nyambung, Bang. Oke, kayak gimana? Aku pergi ke rumah sakit, temanku nanya,
Do mau ke mana? Ke rumah sakit. Siapa yang sakit? Pamanku, doain sehat ya. Oke. Nyambung. Nyambung. Sekarang.
Berubah jadi rumah sehat kan bingung, Bang. Jadi bingung percakapannya. Bingung, aku jalan temanku nanya.
Do mau ke mana? Mau ke rumah sehat. Siapa yang sehat? Pamanku, doain cepet sakit ya. Kan jadi.
Jadi bingung kan? Jadi bingung. Tapi apa pun itu yang dihasilkan oleh Koalisi Perubahan, Pesan Betul.
Kita cuma satu bapak-bapak dari Nasdem, PKS.
Demokrat, pesan kita cuma satu, bahwa masyarakat banyak menaruh harapan kepada
Koalisi Perubahan. Dan jangan sampai hanya jadi kendaraan untuk merebut kembali kekuasaan. Nama
Saya Aldo. Dan saya Gian, terima kasih. Weh, pecah. Aduh, terima kasih. Terima kasih Gian dan juga Aldo dari Komisi.co.
Hari ini sentilannya oke banget, bapak-bapak di sini semuanya ketawa. Ingat pemilih milenial.
Dijadikan resapan dalam pembentukan koalisi perubahan nantinya ya.
Terima kasih sekali bapak-bapak yang sudah hadir di sini.
Ada Bang Muhammad Khalid, jurubicara PKS, Bang Herzaki Mahendra Putra,
Kepala Bakomstra Partai Demokrat, kemudian Bang Willy Aditya.
Ketua DPP Nasdem dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Mas Adi Praitno.
Terima kasih sudah hadir di sini dan kita tunggu nanti bagaimana pengumuman akhirnya.
Apakah jadi koalisi perubahannya Pak Anies Baswedan ini menuju ke pelaminan?
Atau malah bubar jalan? Sekali lagi waktu yang akan menentukan.
Dan saya Rifana Pratiwi pamit, selamat malam, sampai jumpa di Political Show.
Pekan depan hari Senin jam 20.30 waktu Indonesia Barat. Sampai jumpa.
terima kasih sudah ada di sini dan kita tunggu nanti bagaimana pengumuman akhirnya